Dan lewat sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Sri Lanka dan Maladewa,
Igusti Ngurah Ardiasa di Kolombo, Sri Lanka. Selamat siang, Pak Ardiasa.
Baik, Pak, kami ingin tahu dari Bapak di sana saat ini situasi di Sri Lanka atau mungkin di ibu kota Sri Lanka sendiri bagaimana, Pak?
Pasca ada serangan teror bom dan kemudian sudah ada klaim bahwa itu tanggung jawab dari ISIS.
Hari pasca serangan bom di kota Kolombo, pada hari ini situasi kelihatan sudah normal.
Kita lihat jalan-jalan sudah cukup ramai dan memang di beberapa titik-titik atau tempat ada penambahan pengamanan.
Tapi secara umum.
Melihat aktivitas warga sudah berangsur-angsur pulih.
Namun sekolah masih tetap diliburkan dan baru dibuka pada tanggal 29.
Oke, artinya aktivitas sudah mulai normal, tapi ada pengamanan yang mungkin diperketat lagi di beberapa titik.
Pak, yang jelas kami tahu bahwa ada pengumuman dari ISIS bahwa itu merupakan bagian dari mereka.
Sebagai pelakunya. Setelah ada informasi.

juga harus terkenal juga
Menangani teror bom ini. Antara lain ya yang.
Telah lihat bahwa pemerintah Sri Lanka telah membentuk.
Komisi yang ditunjuk oleh presiden kemudian membentuk.
Seluruh sosial media, kemudian memperketat keamanan di beberapa titik.
Seperti di bandara dan tempat-tempat ibadah.
Kemudian yang informasi terakhir adalah mengamankan sekitar 40 orang.
Yang diduga terkait dengan peristiwa tersebut.
Dan yang seperti tadi saya sampaikan adalah.
Meliburkan sekolah sampai tanggal 28 April 2019.
Pak Ardiasa, terkait dengan situasi di Sri Lanka,
Pasca serangan bom di sana.
Apa yang kemudian imbauan yang Bapak berikan kepada warga negara kita yang ada di Sri Lanka?
Sejak hari pertama.
Teror bom tanggal 21 April.
KBRI sebetulnya telah menyampaikan himbauan kepada masyarakat Indonesia.
Yang ada di Sri Lanka ini.
Agar pertama-tama tentu harus senantiasa waspada.
Dan memantau perkembangan situasi keamanan di wilayah tinggal masing-masing.
Kemudian kita juga minta untuk menghindari tempat-tempat keramaian.
Seperti pusat perbelanjaan dan hotel-hotel.
Kita juga minta agar WNI mematuhi hukum yang berlaku.
Dan instruksi atau himbauan dari aparat keamanan setempat.
Dan yang penting juga mereka harus selalu membawa identitas dan tanda pengenal.
Kemudian apabila memenuhi
Permasalahan dapat menghubungi KBRI Kolombo.
Melalui hotline yang sudah kita sebutkan di dalam himbauan KBRI. Baik.
Itu yang telah kita sampaikan WNI.
Karena jumlah WNI yang di Sri Lanka tercatat 374.
Orang dan 140 orang tinggal di Colombo dan sekitarnya.
Pak Dubes, ini kalau untuk ada warga negara Indonesia
Yang mungkin saja berkunjung ke Sri Lanka dalam waktu dekat?
Apakah ada kebijakan khusus atau ada imbauan khusus?
Atau silakan saja karena memang situasi sudah mulai normal di sana?
Ya, untuk warga negara Indonesia yang kebetulan atau sudah ada rencana berkunjung ke Sri Lanka.
Dan apabila ada hal-hal yang memang mengharuskan berada di Sri Lanka.
Agar selalu melakukan koordinasi.
seperti apa yang anda katakan
Yang kami sampaikan sebelumnya.
Di dalam himbauan kami.
Dan berkoordinasi juga dengan KBRI.
Dan melaporkan apabila menemui permasalahan.
Terima kasih banyak Pak Duta Besar Republik Indonesia untuk Sri Lanka dan Maladewa.
Pak Igusti Ngurah Ardiasa.
Untuk waktu Anda berbagi bersama dengan kami informasinya di Kolombo, Sri Lanka.
Mudah-mudahan tetap.
dan berhubungan dengan kami
Selamat di sana, Pak.
Bersama dengan warga negara Indonesia lainnya.
Terima kasih banyak, Pak Dubes.